Partai Idaman menjalani persidangan gugatan putusan KPU yang menggugurkannya sebagai peserta pemilu 2019.
Partai Idaman membawa seluruh berkas administrasi sebagai perangkat dan bukti persidangan.
Partai Idaman menolak putusan Komisi Pemilihan Umum yang menyatakan mereka tidak dapat menjadi peserta pemilu 2019.
Karena berkas mereka tidak memenuhi persyaratan atau tidak lengkap.
Partai Idaman melalui kuasa hukumnya Alam Syah Hanafiah mengatakan ini tidak sesuai dengan Undang-Undang Pemilu dan PKPU nomor 6.
KPU diwajibkan melakukan verifikasi untuk menyatakan lolos tidaknya partai peserta pemilu.
Makanya surat keputusan itu kita anggap bertentangan dengan undang-undang yang berlaku.
Bertentangan dengan azas-azas umum pemerintahan yang baik.
Dan tidak sesuai dengan putusan Mahkamah Konstitusi, itu intinya.
Kami datang ke sini untuk minta kepada Petun agar hak demokrasi kami, hak konstitusional kami.
Sebagai anak bangsa, ini disamakanlah, jangan didiskriminasikan oleh KPU.
Pada prinsipnya itu.